Saudara, kondisi terkini aksi demonstrasi yang terjadi di depan Patung Kuda Jakarta.
Jelang putusan MK atau 3 hari jelang putusan Mahkamah Konstitusi.
Dari perkara sengketa Pilpres pada Senin pekan depan, kita akan tanyakan kepada
Jurnalis Kompas TV ada Masni Ramhawati di sana.
Masni, gambarkan kepada kami bagaimana suasana terkini di sana.
Masih adanya orasi-orasi yang disampaikan oleh beberapa gabungan organisasi masyarakat. Dapat terlihat memang di belakang saya, Maido dan juga saudara, untuk dari massa ini masih melakukan orasi.
Dan menyampaikan tuntutannya, dan dari gabungan organisasi masyarakat ini berasal dari Front Penegak Daulat Rakyat.
Forum Bersatu Relawan 01 Tripilar yang terdiri dari FPI, Persatuan Alumni 212, GMPR.
Dan juga 4 organisasi penegak kedaulatan rakyat.
Di mana dari gabungan organisasi masyarakat ini mengusung tema demonya.
Yaitu mengawal para hakim MK menuntut demokrasi dan juga putusan yang adil.
Di mana kita ketahui memang 3 hari lagi.
Itu adalah putusan dari Mahkamah Konstitusi mengenai PHPU.
Yang di mana untuk dari masa aksi demo ini memang memberikan masukan-masukan.
Seperti itu, dan juga memberikan seperti pengawalan dan juga memberikan dukungan moral.
Kepada hakim MK untuk memutuskan dan juga memberikan keadilan.
Dan juga kebenaran dalam memutuskan hasil dari rapat permusyawaratan hakim.
Pada tanggal 6 April hingga saat ini.
Dan jika kita lihat pun penjagaan tetap dilakukan oleh pihak kepolisian.
Tadi pun di depan jalan, memang maksud kami di Jalan Medan Merdeka Barat.
Dari tadi pagi sekitar pukul 9 itu sudah mulai ditutup.
Dan diarahkan ke Jalan Medan Merdeka Selatan.
Namun barusan saja di Jalan Medan Merdeka Selatan ini sudah mulai ditutup juga oleh pihak kepolisian.
Kendaraan ini memang dialihkan ke Jalan MH Thamrin.
Namun dari pengendara yang dari arah Sarinah ini sudah mulai ditutup juga.
Jika ingin mengarah ke Medan Merdeka Barat atau mengarah ke Patung Kuda seperti itu.
Dan orasi ini masih dilakukan, ini kalau kita pantau memang semakin banyak.
Untuk masa yang datang dan dapat dilihat, saudara, akan ditunjukkan.
Juru kamera Kompas TV ini kalau kami gambarkan dan juga.
Kami lihat untuk dari masa yang sudah berada di sini dari pagi tadi ini mencoba untuk.
Mendekat ke massa yang barusan juga tadi ada datang dari arah Medan Merdeka Selatan.
Namun tetap dihambat oleh pihak kepolisian. Dapat dilihat, saudara, semakin ramai.
Untuk dari masa yang mendekati para barikade polisi.
Yang sudah berjaga di patung kuda ini.
Kalau kita lihat pun saudara memang.
Maido dan juga saudara, untuk tadi ada dari arah Medan Merdeka Selatan.
Ini juga ada massa yang bergerak menuju patung kuda.
Namun belum bisa dipastikan ini dari mana dan juga siapakah yang melakukan aksi.
Juga seperti itu, Maidop dan juga saudara.
Yang melakukan aksi demo itu mereka mengaku dari pendukung dan juga relawan pasangan 01 dan juga pasangan 03.
Dan memang kita sebelumnya diketahui bahwa akan ada juga aksi demo yang akan dilakukan oleh pendukung 02.
Namun memang sebelum Prabowo ini juga meminta pendukungnya untuk membatalkan aksi demo ataupun unjuk rasa yang akan digelar hari ini.
Dan mengingatkan kepada pendukungnya untuk tidak terprovokasi.
Dan untuk saat ini memang dari arah Medan Merdeka Selatan itu juga banyak massa yang berdatangan seperti itu.
Dan untuk di belakang saya di arah Patung Kuda juga di Medan Merdeka Barat juga masih ada massa yang berorasi.
Kita masih tetap memantau dari manakah aksi massa yang baru saja datang ini.
Dan apa yang akan mereka tuntutkan?
Apakah ini dari pihak pro atau dari pihak kontra.
Apakah itu artinya ini di depan dari gedung Mahkamah Konstitusi benar-benar steril begitu?
Kalau misalnya kita bisa lihat dari gambar yang Anda liput saat ini, Masni.
Iya, kalau untuk dari depan gedung Mahkamah Konstitusi memang sudah steril.
Tidak ada kendaraan yang lewat, tidak ada masyarakat umum yang lewat seperti itu.
Di patung kudanya dan juga sudah ada pengamanan yang dilakukan oleh pihak kepolisian.
Dan untuk dari aksi massa atau maksud kami dari massa yang ingin berdemo atau menyampaikan pendapatnya.
Memang difokuskan pada satu titik, yaitu di Patung Kuda.
Dan sterilisasi juga sudah dilakukan di sekitaran MK dan juga para kepolisian juga sudah melakukan pengamanan di sekitaran MK.